Udah gak mual-mual lagi, udah gak pusing lagi.
Terus ini juga tadi mama habis dari.
Panti asuhan Bu Panti ternyata sakit ya?
Udah 3 hari masuk rumah sakit.
Iya, tadi Felicia juga udah ngasih tahu aku di kantor.
Saya mau ngajak kamu pergi.
Nanti aja saya kasih tahu pas di jalan.
Kita pulang aja kalau gitu ya.
Kira-kira hukuman apa yang bakal dikasih Mbak Andin dan Al ke gue?
Rena, Juana, kita masuk kelas yuk.
Seperti biasa Oma akan tunggu di situ ya.
Saya.
Kita tunggu situ.
tunggu dulu ya
Aku telpon anakku dulu ya.
Untuk menyiapkan majalah diminta Al.
Ros.
Teleponnya sibuk terus.
Coba aku telpon pimpinan redaksinya langsung ya.
Halo, selamat pagi Bu Maharani.
Selamat pagi juga, Pak Andre.
Tadi saya telpon anak saya, tapi teleponnya sibuk terus.
Ada yang bisa saya bantu?
Pak Andre, tolong siapkan cover majalah Couple edisi 4 tahun yang lalu.
Saya tunggu ya.
Maaf, tapi untuk apa ya, Bu?
Pokoknya penting banget dan tolong disiapkan.
Ini saya lagi di luar, Bu.
Segera nanti setelah saya sampai kantor, saya siapkan.
Iya, Pak Andre. Makasih ya, Pak Andre.
Oke kelas, today we are going to talk about friendship, persahabatan.
And now, I want to ask all of you wants to make new friends.
Siapa yang mau punya teman-teman baru?
Oke, kalau gitu kita akan melakukan kunjungan persahabatan ke teman-teman yang kurang beruntung minggu depan.
Kalian punya ide kita akan ke mana?
Aku, Miss.
Yes, Rena?

kalau ke pantai asuhan aku mau ke mana
Tempat aku yang dulu.
Di panti asuhan Mutiara Bunda.
Di sana banyak teman aku.
Semua baik dan pintar.
Rena punya nomor telepon ibu pengurus panti asuhannya?
Adanya di omah aku.
Nanti Miss minta nomor telepon ibu panti asuhannya ke Oma Rena ya.
Thank you, Rena.
Kamu hari ini nggak ngajar kan?
Ya udah, jangan ke mana-mana ya.
Istirahat aja ya.
Saya tinggal ke kantor sebentar, nggak apa-apa.
Yaudah, kamu hati-hati ya.
Nih, dengerin saya ya.
Gak usah mikirin yang macam macam.
Tentang Nino, tentang Elsa, apa pun itu.
Jaga pikiran kamu.
Itu bisa mengganggu kandungan kamu.
berangkat sebentar ya
Saya mau berangkat ke kantor.
ia siap mas al
kiki langsung ke kamar mbak andin ya
Ya.
Ini Tante Maharani mau bicara sama kamu.
Al, Tante sudah menghubungi pimpinan redaksi majalah Couple.
Sekarang majalahnya sedang disiapkan.
Besok bisa nggak Al datang ke kantor untuk mengambilnya jam 10 atau jam 11?
Baik tante, terima kasih banyak ya tante ya.
Saya jadi sangat terbantu nih.
Oh iya, teleponnya saya kasih Rosa lagi ya.
Oh iya, terima kasih, Tante.
Itu tadi Pak Surya, Bu Sarah sama Elsa ngapain ya ke rumah?
Panjang ceritanya, Ma.
Nanti aja kalau udah di rumah.
Aku udah pulang kantor, nanti aku ceritain ya.
Dengan video waktu anak-anak buahnya dia nyerang kamu.
Kamu gak usah takut lagi sama Josh.
Dia gak akan kasar lagi sama kamu.
Gak usah khawatir ya.
Wow, kamu beneran kayak detektif ya.
Bisa, bisa, kamu bisa dapet video itu sampai bikin Josh bungkam loh.
Tapi Ren, saya sekali lagi mau minta maaf.
Karena saya belum bisa dapetin cover majalah yang kamu butuhin.
Ini bos saya juga lagi usahain buat dapetin majalah itu.
Saya dapat bantuan dari owner majalah Couple.
Dia akan berikan semua majalah couple tahun 2016.
Kamu ambil besok pagi ke redaksi mereka.
Sekitar jam 10 sampai jam 11.
Ini bos saya ngasih tahu kalau dia udah dapetin semua majalah couple 2016.
Dan besok saya diminta untuk ambil ke kantor redaksinya.
Oh ya, dia udah dapat semuanya.
Katanya dari ownernya.
Saya benar-benar takjub loh.
Saya aja yang udah.
Sebagai pimpinan redaksi masih kalah cepat sama bos kamu.
Kapan-kapan saya harus ketemu ya sama bos kamu.
Itu cowok makin berani deket-deket sama Jenny.
Tapi tenang aja.
Gue belum kalah.
Lo tunggu aja pembalasan dari gue.
Gemoy. Ini sayang. Joanna.

Belajar apa di kelas? Belajar.
Ros, aku pamitan pulang dulu ya.
Kalau gitu yuk kita pulang juga ya.
Ayo. Aduh.
Yuk kita pulang.
Saya boleh minta nomor telepon pengurus Panti Asuhan Mutiara Bunda?
Boleh sih, tapi untuk apa ya, Miss?
KB House akan melakukan kunjungan ke teman-teman yang kurang beruntung.
Dan Rena mengusulkan untuk ke panti asuhan Mutiara Bunda.
Oh, boleh dong.
Aduh, pinter banget nih usulannya.
Oke, sebentar ya, Miss ya.
Saya carikan dulu nomornya.
Ini tisunya keluar.
Bu Astri Mutiara Bunda.
Terima kasih ya.
Tidak diangkat, Bu.
Mungkin sibuk kali ya.
Aku pengen main ke panti.
Kan aku udah lama gak ke sana.
Sama ibu panti.
Cucu oma ini emang baik dan pintar sekali.
Yaudah, gimana Miss Erina?
Mau ke panti.
Jadi Miss Erina bisa lihat langsung dan bicara dengan Ibu Astri.
Oke kalau gitu.
Yaudah, barengan mobil saya aja ya.
Baik, Bu, terima kasih.
Eh, sama Miss Erina kita ke panti yuk.
Bentar ya, Pak.
Selamat ulang tahun.
Selamat ulang tahun.
Sweet banget sih kamu, sayang.
Selamat ulang tahun ya.
Semoga apa yang kamu harapkan tercapai ya.
Terima kasih, sayang.
Nino ngapain sih nyuruh gue datang ke sini?
Sepi banget lagi.
Di mana lagi? Belum datang ya?
Telepon aja deh.
Selamat ulang tahun, Bu Elsa.
Terima kasih ya.
Selamat ulang tahun ya, Bu.
Terima kasih banyak ya.
Kamu tiup lilinnya.
Tapi sebelumnya make a wish dulu.
Aku pengen bahagia.
Kalau sudah siap, bisa.
Satu, dua, tiga.
Udah bisa belum?
Satu, dua, tiga.
Biar hembusannya kuat.
Suami ini udah meninggal.
Dua lagi, dua lagi.
Semoga kamu panjang umur.
Apa yang harus aku lakukan dengan pernikahan ini?
Pa, Ma, aku ke kamar ya.
Ya Allah, kapan hidup kamu jadi lebih baik, Sa?
Hidup normal seperti orang kebanyakan.
Gak banyak masalah berat kayak begini.
Ma, aku pergi dulu sebentar ya.
Kamu mau ke mana, Pak? Kan kita baru aja sampai.
Aku mau minta makam itu dihancurin aja.
Buat apa? Kan ini masih hidup.
Berangkat dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ini Rani, teman saya dari zaman dahulu sekali.
Dan itu putri mereka.
Saya ingat kamu pernah jadi model cover majalah saya.
Ini kenapa sih?
Kenapa bisa-bisanya pemilik majalah Kapal bisa kenal sama Tante Rosa?
Dan dia ngasih tahu.
Kalau gue pernah jadi model majalah covernya.
Bisa-bisa ketahuan dong.
Padahal kan itu foto gue sama Ricky waktu dulu.
Gue harus kasih tau Ricky.
Semakin gue minta bantuan sama Ricky.
Semakin sewenang-wenang dia sama.
Ampun, ini ada apa sih?
Enggak kok, Bu, aku nggak sengaja.
Udah, kalian jangan saling berantem ya.
Sekarang kalian saling maaf-maafan ya.
Kamu mandi sana.
Ibu sudah siapkan air kamar mandi.
Bu, nanti aja, Bu.
Danu, kamu kan belum mandi dari pagi.
Untung gak pecah.
Kalian tenang dulu ya.
Ibu ada tamu.
Ibu mau buka pintu.
Aku kangen sama temen-temen.
Sama Bu Laras.
Sama Bu Panti juga.
Iya, ibu juga kangen banget sama kamu, sayang.
Kamu sehat kan?
Iya, Bu Laras, maaf ya kami tiba-tiba datang ke sini.
Karena dari tadi kami menelpon.
Bu Asrinya ada?
Mohon maaf Ibu, Bu Asrinya lagi dirawat di rumah sakit.
Karena sakit demam berdarah.
Berarti ibu cuma sendirian di sini ya?
Iya, begitulah, Bu.
Ibu ke sini ada keperluan apa, Ibu?
Tapi sebaiknya ibu tunggu di kantor aja.
Nanti biar saya urus anak anak dulu, setelah itu saya ke sana.
Mari. Ya, terima kasih ya, Bu.
Apa kira-kira hukuman yang pantas buat Elsa ya?
Sebenarnya yang pantas buat dia itu adalah penjara.
Tapi gue harus hargai juga keputusan.

Masuk.

selamat siang pak
Saya udah transfer sumbangan semester ini ke Panti Asuhan Mutiara Bunda.
Makasih, Vel.
Tadi waktu saya telepon ke panti asuhannya untuk menyampaikan informasi ini.
Katanya Bu Astri sakit, Pak.
Dan udah 3 hari ini dirawat di rumah sakit karena demam berdarah.
Bu Astri sakit.
Yaudah, makasih infonya ya.
Kalau gitu saya permisi.
Bu Laras pasti kewalahan jaga mereka.
Jadi begini, Bu Laras.
Kedatangan kami ke sini karena ini Miss Erina.
Gurunya Reina mau bicara dengan ibu.
Kiddy House mau kunjungan ke panti asuhan ini.
Dalam rangka membangun.
Persahabatan dengan anak-anak panti.
Tentu saja jika pihak panti.
Mau main ke sini.
Tapi saya meminta tolong sehari sebelum ke sini.
Biar saya siapkan anak-anak dulu.
Baik, Bu. Terima kasih banyak ya.
Nggak bisa lama-lama di sini karena.
Saya bener-bener nggak ada yang bantuin hari ini.
Jadi saya urus anak-anak dulu ya, Bu.
Kasian sekali Bu Lara sendirian.
Pasti dia sangat kerepotan.
Jadi seperti itu, Pak.
Saya tadi udah bicara juga ke bagian administrasi.
Mereka sudah tahu.
Jadi silahkan aja, Pak.
Makam ini silahkan dibongkar.
Siapa tahu nanti bisa dipakai sama yang lain.
ayo kak sebesar besar
ayo kak sebesar besar
Kang.
Selama ini aku dan Andin ziarah ke makam kosong ini.
Sementara cucuku sebenarnya ada di hadapan mata.
Semoga setelah ini gak ada lagi kebohongan besar yang disimpan sama Elsa.
Kok lama banget sih pulangnya? Mama udah nungguin dari tadi di sini.
Tapi bupatinya sakit.
Bu pantinya lagi sakit demam berdarah.
Sudah 3 hari dirawat di rumah sakit.
Semoga cepat sembuh deh.
Udah sore, mandi.
Nih, mandi.
Sana mandi. Ya.
Senang sekali Rena.
Terus gimana alergi kamu?
Sudah sangat jauh mendingan banget, Ma.
Udah gak mual-mual juga, udah gak pusing.
Aduh, alhamdulillah, syukur deh.
Tadi Elsa ngapain ya ke sini?
Elsa ke sini cuma mau minta maaf sama aku.
Supaya aku sama Mas Al juga tidak memberikan hukuman sama dia.
Ataupun masukin dia ke penjara.
Terus kamu maafin dia?
Aku harus melakukan itu, Ma.
Karena ada Mama Sarah yang bertukuk lutut di depan aku.
Meminta ampunan untuk kesalahan anaknya.
Aku gak bisa ngeliat itu, Ma.
Aku melihat orang tua aku memperlakukan aku seperti itu.
Then again, apa yang Elsa lakukan tuh.
Sudah amat sangat keterlaluan.
Tapi ini udah keterlaluan sekali.
aku juga gak akan biarin elsa gitu aja

Elsa akan tetap dapat hukuman.
Tapi aku masih belum tahu hukuman apa yang pantas untuk dia.
Aku sama Mas Al juga masih mikirin.
Luar biasa sekali, Andin. Hati.
Kamu amat sangat baik, teramat baik. Kamu berhak untuk bahagia. You know that. Aku juga sekarang udah.
Kamu udah ketemu lagi sama Elsa?
Tapi kepala kamu harus dingin.
Bicarakan masalah itu baik-baik.
Perceraian itu jalan terakhir.
Untuk saat ini nggak mungkin, Pak.
Aku gak bisa mentolerir namanya perselingkuhan, Pak.
Apalagi udah terlalu sering aku maafin Elsa.
Kapan kira-kira foto Ricky sama Elsa itu diambil?
Kalau dari foto itu sih.
Pakaian yang Elsa pakai.
Itu waktu kita lagi di hotel.
Karena kalau aku perhatiin.
Mereka itu ketemu pas aku kunjungan proyek, Pak.
Beberapa dokumen foto yang aku punya di sana sama Elsa.
Memang Ricky ada terlihat di belakang background foto.
Salah satu foto yang ada gitu, Pak.
Kamu harus pastikan semuanya ya.
Jangan sampai kamu menyesal kemudian.
Papa ada benarnya.
Aku harus pastikan.
Papa ke dalam.
Aku mau buktiin ke kamu.
Altair Star yang disentul itu ya?
Kita cek CCTV-nya sama-sama.
Pasti akan terlihat.
Kalau Ricky yang udah ngakalin semua ini.
Kamu bales ya chat aku.
Apa aku datang sendiri aja ke sana ya?
Untuk memastikan semuanya.
Sepertinya dengan begitu.
Informasi yang aku dapat bisa lebih dipercaya.
Karena kalau datang dengan Elsa.
Elsa sudah mengakali semuanya.
Dan berbohong lagi.
Hotel.
aku akan bantu kamu
aku masih belum mati
Buat room.
Kamarnya. Mohon maaf Bapak, untuk besok ternyata kamarnya sudah full book. Wah, udah full. Kalau lusa?
Gimana? Untuk lusa tersedia kamar deluxe, Pak, sudah include dengan sarapan pagi. Yaudah, yaudah. Kalau
Itu saya booking buat lusa aja. Baik, Pak. Boleh tahu atas nama siapa? El Nino Prasetya. Baik, Pak.
Boleh disertakan nomor KTP-nya? 0809. Baik Pak, terima kasih.
Rik, gue mau ngomong serius sama lo. Kita bisa ketemu kan? Sebentar aja kok.
Di cafe samping kampus gue, Stamford Coffee. Oke? Ya udah.
Udah gak mual-mual lagi, udah gak pusing lagi.
Terus ini juga tadi mama habis dari panti asuhan, Bu Panti ternyata sakit ya? Udah 3 hari masuk rumah sakit.
Iya, tadi Felicia juga udah ngasih tahu aku di kantor.
Saya mau ngajak kamu pergi.
Nanti aja saya kasih tahu pas di jalan ya.
Tapi kalau memang kamu masih nggak enak badan, masih mau istirahat, saya aja yang berangkat.
Enggak, aku udah enak badan kok, Mas. Aku ambil dompet dulu sebentar ya. Sebentar ya, Mas. Iya.
Mama tuh dari tadi mau nanya ke kamu soal majalah.
Buat apa kamu cari majalah? Majalahnya Tante Maharani itu. Untuk apa?
Ini ada hubungannya dengan alibi Elsa, Ma.
Jangan kamu hold informasi dari mama. Tell me.
Aku cuman gak mau mama keinget lagi soal Roy.
I'll be fine. Mama akan baik-baik saja.
Mama ingat kan?
Tahun lalu Elsa itu pernah.
Lalu Elsa nuduh aku kalau aku yang
Elsa itu sebenarnya hamil dengan Roy.
Elsa nggak pernah ngaku itu.
Dia ngakunya dihamilin sama temennya.
Dan untuk menutupi.
Kebohongan mereka berdua.
Mereka membangun sebuah alibi.
Di sebuah hotel.
4 tahun yang lalu.
Tapi ternyata foto yang diberikan oleh Ricky itu.
Sebenarnya adalah sebuah cover majalah.
Majalahnya adalah majalah kapal.
Ya, alhamdulillahnya kebetulan.
Yang punya teman mama.
Jadi kalau aku bisa mendapatkan.
Cover majalah itu.
Aku bisa membuktikan kepada semua orang.
Kalau foto yang diberikan ke aku.
Itu adalah foto palsu.
Elsa hamil dengan Roy.
Dan Roy nggak mau bertanggung jawab.
Elsa marah dan mungkin.
Are you okay?

Is.
Very hard.
Gue udah pesenin minuman buat lo tuh.
Ada apa lagi sekarang?
Tadi gue udah ketemu sama Pak Nino.
Masih pisah kan dia sama Elsa?
Lo jangan gila deh.
Lo sadar gak sih?
Lo itu udah mengganggu rumah tangga orang lain.
Ya memang itu tujuan gue.
Jadi lo sengaja?
Tunggu, tunggu, tunggu.
Itu semua emang ulah lo ya?
Lo sengaja yang bikin.
Kalau iya, kenapa?
Lo bener-bener keterlaluan ya, Rik.
Ini bukan salah gue.
Ini salah Nino.
Kalau dia benar-benar mencintai Elsa.
Elsa.
lo bisa mencintai dia
Harusnya dia percaya sama Elsa.
Gue sibuk banget.
Masih banyak urusan.
Susah banget dikasih tahu tuh anak.
Udah gak usah dipikirin.
Biar aku aja yang urus masalah ini ya.
Aku bakal selesaikan semuanya.
Aku akan selesaikan masalah Roy.
Aku udah siap.
Aku berangkat sekarang ya, supaya pulangnya nggak kemalaman.
Saya nggak bisa lagi sembunyikan soal Ricky dan Elsa.
Yang pernah menjadi cover majalah kami.
Bu Maharani minta saya untuk siapkan semua cover tahun 2016, Pak.
Beliau owner perusahaan, Pak.
Apa mungkin Bu Maharani itu dimintai tolong oleh Pak Aldebaran?
Terima kasih buat infonya.
Terima kasih, Pak.
terima kasih pak
Aldebaran itu bukan orang sembarangan.
Apa pun yang Elsa sembunyikan bersama Ricky.
Akan segera terungkap.
Ricky bisa dalam bahaya kalau cari masalah dengan dia.
Mas, sebenarnya kita mau ke mana sih?
Saya ada ide yang pas nih untuk menghukum Elsa.
cole organisasi yang lebih kuat milik foto

aku sangat berharap ilmu dilematin lebih jauh
Aku